Di luar kemampuan kami menghadirkan.
Mahkamah punya kewenangan untuk mendengar keterangan.
Kita berharap hari ini jelas.
Terang benderang kalau memang itu melanggar.
Pilkada serentak nasional pertama kali.
Materi yang disampaikan oleh majelis hakim.
Menyampaikan pertanyaan yang semuanya kritis.
Kepada hal yang ditujukan untuk menguji.
Benar tidaknya ada suatu pelanggaran.
Ya Pak, izin tadi soal bagi.
Bagaimana respons awal dari tim 01?
Sepertinya memang ingin menyampaikan bahwa.
Tidak elok. Kalau misalkan dari 01, apakah kemudian masih diperlukan untuk kemudian memanggil Pak Jokowi karena sering kali disebut di dalam persidangan?
Para menteri yang tadi kita dengar bersama.
Nah, itu pun kemudian membuka celah.
Majelis hakim sepemikiran dengan kami.
Pak, tadi kenapa berbahaya bagi pilkada, Pak?
Oh iya, soal berbahaya bagi pilkada.
November akan ada hajat nasional.
Pilkada serentak kepala daerah.
Kalau ini tidak ada jeweran.
Untuk menggunakan bansos sebagai kepentingan elektoral.
Pemeriksaan tadi kami optimis bahwa.